Kisruh pinjam meminjam antara Anies Rashid Baswedan dengan Sandiaga Salahuddin Uno.
Pada masa kampanye pemilihan gubernur DKI Jakarta 2017.
Belum direspon secara resmi oleh Anies.
Namun kepada pengajar komunikasi politik dari Universitas Paramadina Henry Satrio,
Anies Baswedan menyatakan utang itu lunas.
Dianggap lunas jika menang pemilihan gubernur.
Ditemui di sebuah hotel di kawasan Cikini, Menteng, Jakarta Pusat pada Selasa.
Henry Satrio mengutip penjelasan Anies.
Bahwa perjanjian pinjam meminjam antara Anies Baswedan dengan Sandiaga Uno telah selesai.
Dalam perjanjian tertulis bahwa jika dalam pertarungan pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017.
Maka Anies akan membayar 50 miliar lebih uang yang dipinjam secara bertahap.
Namun jika pasangan Anies dan Sandi menang,
Maka perjanjian pinjam meminjam dinyatakan selesai.
Munculnya perjanjian pinjam meminjam antara Anies Sandi.
Sangat menguntungkan Anies yang rencananya akan maju ke pemilihan presiden.
Tadi pagi gue berbincang dengan Mas Anies.
Saya udah bicara ke Mas Anies.
Terkait dengan rumor yang beredar.
Bahwa ada perjanjian pinjam meminjam antara Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Nah, saat ini perjanjian itu sudah selesai.
Lunas bahasanya.
Sementara ditemui dalam gelaran puncak perayaan satu abad NU di Sidoarjo, Jawa Timur pada Selasa.
Sandiaga Uno menyatakan tak ingin memperpanjang soal utang piutang dengan Anies Baswedan saat Pilkada 2017 silam.
Sandi mengaku ingin menatap masa depan.
Meski sempat diungkap oleh Erwin Aksa soal utang piutang yang mencapai 50 miliar rupiah.
namun sandiaga uno tak ingin menatap masa depan meski sempat diungkap oleh erwin aksa soal utang piutang yang mencapai lima puluh miliar rupiah

namun saat ini tahapan konsultasi pilpres dua ribu dua puluh empat telah dimulai
Menurut Sandi, keputusan ini telah melalui pertimbangan dan juga konsultasi dengan keluarga.
Kabar utang piutang mencuat di publik setelah diutarakan Erwin Aksa dalam YouTube Akbar Faizal.
Di mana uang tersebut diceritakan dibutuhkan Anies untuk kelancaran roda logistik dalam upaya memenangi kursi.
Tugasnya ada di saya di kementerian, fokus saya.
pertanyaan itu yang ditanyakan dengan memori jokowi bila terhadap kebenaran itu atau yang kita lihat yang bisa dapat dipercaya oleh ekonomi agaroohkan kesempatan ini
Menimbang untuk.
soalnya utang pintang bagaimana pak menteri